Kepolisian Resort Way Kanan Lampung terus mempercepat proses penanganan kasus pembunuhan satu keluarga.
Yang terjadi di Kampung Margajaya, Kecamatan Negara Batin, Kabupaten Way Kanan, Lampung.
Jumat siang, polisi melakukan pemeriksaan kerangka milik 5 korban di Rumah Sakit Bhayangkara Polda Lampung.
Pemeriksaan kerangka ini dipimpin ahli forensik Polda Lampung Dr. James Ferdinand dan Dr. Catherine Adriani.
Proses pemeriksaan kerangka ini untuk mendapatkan identitas masing-masing korban.
Pemeriksaan ini berlangsung selama 8 jam.
Sebelumnya Kamis petang, polisi telah melakukan evakuasi terhadap 4 jenazah yang berada di dalam septic tank.
Dan satu jenazah yang dikubur di kebun singkong.
Kondisi empat jenazah yang berada di dalam septic tank sudah berupa kerangka.
Sedangkan satu jenazah di kebun singkong belum sampai hancur.
Selain memeriksa kerangka jenazah korban, polisi juga melakukan rekonstruksi di dua lokasi kejadian.
Rekonstruksi ini diikuti kedua tersangka, yakni EW dan DW.
Rekonstruksi berlangsung di rumah korban Zainuddin dan juga kebun singkong yang berjarak 5 km dari rumah Zainuddin.
Kebun singkong ini merupakan tempat dikuburnya jenazah korban bernama Juanda.
Dari rekonstruksi pertama di rumah Zainuddin didapat fakta jika pembunuhan terhadap Zainuddin, Siti Romlah, Wawan, dan Zahra.
Dilakukan pada waktu bersamaan, yakni 21 Oktober 2020.
Dari lokasi ini, pelaku EW memperagakan 52 adegan.
Pelaku awalnya terlibat cekcok dengan para korban terkait harta warisan dan utang.
Saat para korban tertidur, pelaku EW kemudian membunuh Wawan dengan menggunakan kapak.
Setelah itu secara berturut-turut adalah Zainuddin, Siti Romlah, dan Zahra.
Selanjutnya pelaku memperagakan adegan memasukkan keempat jenazah ke dalam septic tank.
Rekonstruksi terhadap pembunuhan korban atas nama Juanda dilakukan oleh tersangka sebanyak 32 adegan.
Dari rekonstruksi ini didapat fakta.
Jika pembunuhan terhadap Juanda dilakukan pada April 2000.
Saat ini kelima jasad ataupun kerangka jenazah tersebut.
Tengah berada di Rumah Sakit Bhayangkara Polda Lampung.
Untuk dilakukan proses otopsi.
Dan proses otopsi pada hari Jumat ini, pagi hari ini telah dilakukan sekitar pukul 9 waktu Indonesia bagian Barat.
Hari ini juga tengah dilakukan proses rekonstruksi di dua TKP dari kasus pembunuhan yang terjadi.
Kasus pembunuhan yang terjadi sejak setahun yang lalu diduga dilatar belakangi perebutan harta.
Lima orang yang menjadi korban pembunuhan adalah Zainuddin ayah kandung, Siti Romlah ibu tiri,
Wawan Darmawan kakak kandung, Zahwa anak kandung Wawan, dan Juanda adik tiri tersangka EW.
Andi Surahman, Lampung.